Kita awali dari informasi pertama, seorang pemotor tewas mengenaskan di Jalan Pantura Subang setelah motornya terjatuh dan dilindas bus penumpang pada Kamis sore.
Sementara itu di Purwakarta, seorang pemuda kritis karena luka-luka di tubuhnya setelah motornya bertabrakan dengan truk yang mengangkut pemain drum band.
Jenazah Amin Kaswanto, pemuda berusia 26 tahun itu masih tergeletak di tengah jalan di ruas Jalan Pantura Ciasem, Subang, Kamis sore.
Warga Brebes itu meninggal dunia dalam kecelakaan sore itu.
Sebelumnya motor yang dikendarai Amin melaju menuju Jakarta bersenggolan dengan motor lain dan membuat motor Amin dan penumpangnya terjatuh.
Namun bus PO Luragung yang melaju dari arah yang sama tak mampu mengerem kendaraan dan akhirnya melindas tubuh korban.
Pas saya mau pulang masuk ke situ motor, kedengaran suara keras banget.
Saya balik lagi udah ada jatuh korban di sini dua.
Terus di sebelah sana ada itu mobil Luragung, bus.
Antara berhenti dan tidak gitu.
Tapi akhirnya dia maju terus.
Kelindes atau gimana itu?
Nggak tahu, nggak tahu.
Karena Posisinya ini sudah jatuh, Luragung di sana. Luragung ya?
Setelah kejadian, motor yang terlibat senggolan dengan korban serta bus Luragung pun langsung kabur.
Sementara itu teman korban berhasil selamat dan hanya mengalami luka ringan.
Sementara itu di Karawang, seorang pemuda 21 tahun.
Junaidi terluka parah di kepala serta kaki kanan setelah motornya bertabrakan dengan truk yang membawa puluhan pemain drum band.
Kecelakaan itu terjadi saat Junaedi, warga Desa Makmur Jaya, Kecamatan Jayakerta, melaju dari arah berlawanan dan oleng ke kiri truk.
Karena sopir truk kaget, truk membanting setir kendaraan ke kiri jalan.
Namun ternyata motor malah makin berjalan oleng ke arah yang sama.
Dari kejauhan juga udah melihat yang bawa motor itu udah oleng.
Semakin ke tengah gitu. Ya.
Tapi dikiranya mau belok begitu.
Tapi kami perasaan tidak menggunakan sen kanan begitu.
Ternyata pas udah dekat kami juga kaget. Gitu.
Kami dibelokkan ke sebelah kiri, itu semakin.
Jadi akhirnya dia nggak ketahan, kami juga nggak ketahan.
Hingga kini korban yang merupakan karyawan swasta ini masih dirawat di ruang observasi Rumah Sakit Proklamasi Rengasdengklok, Karawang.
Sementara puluhan peserta drum band gagal tampil dalam memenuhi undangan ke sekolah Satap Tirta Jaya dan dipulangkan ke sekolah mereka.
Dian Firmansyah, Karawang.